Seorang pria di Ponorogo nyaris kehilangan seluruh wajahnya akibat digerogoti kanker kulit wajah.
Ia kehilangan hidung, pipi, dan dahi akibat penyakit kulit ini.
Bahkan sejak sepekan terakhir, korban tak bisa beranjak dari tempat tidur karena kondisinya yang semakin memburuk.
Di rumah sederhananya di Dusun Walikukun, Desa Sidorejo, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo inilah Jemadi tinggal.
Sejak sepekan terakhir, dia hanya bisa berbaring lemah sambil menutup wajahnya.
Sejak 4 tahun silam, bapak dua anak berusia 54 tahun ini didiagnosa menderita kanker kulit.
Bahkan hampir sekujur wajahnya saat ini mulai dari dahi, bibir, hidung hingga mata hilang akibat penyakit kanker ganas yang dialaminya.
Setiap hari, dua anaknya Supandi dan Kuninda hanya bisa merawat menggunakan obat seadanya.
Yang dibeli di kios maupun apotek.
Penyakit yang dialami Jemadi ini mulanya muncul tahi lalat besar di hidung.
Karena terluka, beberapa hari kemudian bisul menjadi nanah dan berlubang.
Jumadi sebenarnya pernah membawa ke rumah sakit dan didiagnosa menderita kanker kulit.
Tetapi karena keterbatasan biaya dan penghasilannya sebagai penjual sayur keliling habis untuk biaya hidup.
Jemadi akhirnya memutuskan pulang dan membiarkan lukanya.
Sementara untuk menghilangkan rasa nyeri, dia hanya meminum obat anti nyeri yang dia beli dari kios.
Bapak saya ini sakit kanker kulit sejak 2014.
Itu sekarang gimana wajahnya sekarang?
Ya seperti itu keadaannya.
Luka semua gitu.
Mata, hidung, terus ini bibir atas, sama ini.
Kini Jemadi dan keluarganya hanya bisa pasrah dan menunggu keajaiban dari sang kuasa.
Keluarga berharap Jemadi bisa sembuh dan beraktivitas seperti sedia kala.